Tragedi Stadion Kanjuruhan di Malang yang menewaskan 174 orang penonton pertandingan Derby Jatim antara Arema FC versus Persebaya Surabaya terjadi Sabtu malam.
Banyaknya korban yang berjatuhan disinyalir akibat gas air mata yang ditembakkan kepolisian untuk membubarkan kericuan penonton.
Bagaimana nasib dan untuk membahasnya lebih dalam sudah hadir bersama kami di studio Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer.
Selamat sore, Mas Akmal.
Selamat sore Mbak Nana. Oke.
Mas Akmal, ini tragedi yang terjadi di Stadion Kanjuruhan ya. Ini kan big match antara Arema FC versus Persebaya Surabaya.
Sudah tidak ada supporternya Persebaya padahal. Jadi ini totally tuan rumah saja Arema FC.
Tapi kok bisa terjadi sampai seperti ini? Kenapa ini menurut analisis Anda?
Yang pertama saya ingin mengucapkan bela sungkawa yang dalam terlebih dahulu kepada para supporter sepak bola Aremania yang meninggal dunia.
Akibat kealpaan dan kelalaian serta dosa berjamaah kita semua.
Sehingga kemudian sepak bola kembali menelan korban bukan cuma satu nyawa, tapi dalam catatan Save Our Soccer sekarang bahkan sudah mencapai 178 jiwa yang meninggal dunia.
Nah, ini merupakan tragedi kemanusiaan terbesar. Bahkan tadi Presiden FIFA mengatakan ini hari kelam sepak bola dunia dan kita semua prihatin atas kasus ini.
Dan kita berharap ke depan kasus ini tidak berulang lagi.
Dan ini menjadi pelajaran besar buat sepak bola Indonesia.
Di mana kasus ini harusnya tidak terjadi kalau semua mengantisipasi dan berkomunikasi dengan baik.
Kenapa? Karena jauh-jauh hari derby Jatim antara Persebaya dan Arema ini masuk level pertandingan sepak bola yang high risk.
Beresiko tinggi, harusnya memang disiapkan secara matang.
Dan langkah-langkah itu sebenarnya sudah dilakukan, cuma ada hal-hal yang diabaikan.
Sebagai contoh misalnya pada tanggal 18 September.
Polres Malang sudah mengirim surat kepada Panpel Arema untuk memundurkan jadwal pertandingan.
Dari jam 20.00 menjadi jam 15.
Dengan antisipasi kalau bermain lebih sore, kalau kemungkinan terjadi hal hal yang tidak diinginkan.
Itu akan lebih mudah mengatasinya dibanding dimain tengah malam gitu atau larut malam.
Tapi permintaan dari Kapolres Malang ini tidak digubris oleh PT LIB selaku operator kompetisi.
Begitu juga sebagai broadcaster.
Juga tidak mengimbaukan ini karena ini dianggap sebagai pertandingan sepak bola yang rating tinggi.
Sehingga kemudian harus ditayangkan di prime time, mengabaikan potensi terjadinya problem atau masalah di lapangan.
Yang kedua, pada tanggal 29 September, Kapolres Malang kembali menyurati Panpel Arema.
Mengingatkan agar mencetak tiket tidak lebih dari 38.000 tiket.
Karena kapasitas.
Karena kapasitas stadion itu hanya 38 ribu.
Kemudian Panpel Arema justru mengambil langkah.
Dengan menaikkan jumlah tiket 42.000 tiket yang dicetak atau 45.000 yang laku 40.
Ribu yang terjual, 42 ribu tiket yang terjual.
Dan demi mendapatkan pemasukan besar dari penonton, mengabaikan keselamatan.
Ini kelalaian lagi.
Yang ketiga, yang menyebabkan kelalaian adalah bahwa polisi tidak mendapatkan arahan atau sosialisasi.
Tentang aturan pengamanan pertandingan sepak bola.
Dalam FIFA Safety and Security Stadium Regulation itu di pasal 19 poin B.
Disebutkan bahwa senjata api dan gas air mata tidak boleh masuk ke dalam stadion. Paling.
Senjata paling besar yang boleh digunakan adalah water cannon.
Nah, ini kemudian digunakan oleh polisi.
Polisi sebenarnya tidak salah.
Karena mereka menggunakan SOP mereka dalam mengatasi kerumunan massa bila.
Jadi SOP demonstrasi digunakan polisi untuk mengamankan pertandingan sepak bola.
Artinya ada miskomunikasi di sini antara PSSI dengan polisi terkait safety and security stadium regulation yang dikeluarkan FIFA.
Dan ini pelanggaran fatal menurut saya.
Karena PSSI tahun 2021 itu sudah mengeluarkan aturan tentang pengamanan stadion.
Tapi tidak memasukkan regulasi itu.
Bahwa di dalam stadion pengamanan tidak boleh menggunakan senjata api.
Dan juga gas air mata.
Dan ini merupakan tragedi terbesar di sepak bola kita saat ini.
Jadi yang tadi Anda katakan dosa berjamaah itu yang berdosa berarti PSSI.
Karena tidak melakukan komunikasi yang baik dengan polisi.
Tidak menjelaskan aturan pelaksanaan pengamanan untuk sesuai dengan aturan FIFA begitu.
PSSI, kemudian PT Liga.
Karena PT Liga tidak mengindahkan saran dari Polres yang menginginkan ataupun menyarankan agar pertandingan ini dilaksanakan sore hari.
dan yang ketiga
Berarti panpel karena mencetak tiket yang over capacity begitu ya.
Panitia pelaksana dari Arema. Satu lagi Pemerintah. Polisi? Oke.
Pemerintah punya undang-undang sebagai payung hukum untuk supporter.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2022 tentang keolahragaan nasional. Sistem keolahragaan nasional.
Yang merupakan penyempurnaan dari Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2005.
Dalam pasal 52 ayat 4 itu disebutkan bahwa penyelenggara harus menjamin.
Hak-hak penonton dalam event olahraga.
Di pasal 5-nya disebutkan apa saja hak penonton.
Salah satunya penonton berhak untuk mendapatkan pelayanan dalam menyaksikan pertandingan.
Mendapatkan tempat layak sesuai dengan tiket pertandingan.
Yang kedua, yang ketiga di poin C-nya ini yang paling penting.
Mendapatkan jaminan keamanan dan keselamatan.
Dan ini dilanggar.
Dan kalau pelanggaran ini terjadi di pasal 103 Undang-Undang Sistem Keolahragaan Nasional.
nomor sebelas tahun dua ribu dua puluh
Hukumannya adalah bahwa apabila terjadi kealpaan dan kelalaian yang membuat orang meninggal dunia.
Maka potensi hukuman kepada penyelenggara itu berupa hukuman kurungan 2 tahun minimal maksimal.
Atau denda maksimal 1 miliar.
Sementara KUHP 359 itu menjelaskan hukuman akibat kealpaan atau kelalaian yang membuat orang meninggal dunia.
Maka hukumannya adalah penjara 5 tahun.
Artinya yuridis kita, hukum yuridis kita.
Baik itu hukum sepak bola maupun hukum positif.
Itu sudah mengatur semuanya.
Dan ini harus ada yang bertanggung jawab.
Kalau tadi Anda bilang bahwa dosa berjamaah pemerintah, PSSI, PT Liga dan Panpel.
Saya akan bahas satu-satu ya soal jam pertandingan.
Jam pertandingan untuk yang big match seperti ini kan sebetulnya selalu dilakukan pada jam prime time.
Pada malam hari begitu ya.
Apakah kemudian kalau dilaksanakan sore hari resikonya akan lebih rendah?
ya resiko akan rendah
Resiko akan lebih rendah.
Karena pertama, problem di sepak bola kita jangan mensamakan misalnya, oh di luar negeri.
Misalnya derby Milan main malam prime time.
Tingkat dan prosedur pengamanan mereka sudah lebih sangat profesional dibandingkan kita gitu.
Stadion mereka untuk tingkat keamanannya sudah sangat layak dan standar internasional.
Sementara kita pintu keluar, pintu masuk stadion hanya satu gitu.
Jangan kemudian disamakan.
Yang kedua, saya ingin katakan.
Bahwa problem yang paling klasik dari sepak bola kita adalah kenapa main malam ini menjadi problem.
Save Our Soccer sudah beberapa kali menyarankan kepada PT LIB dan PSSI.
Untuk mengevaluasi kembali pertandingan di jam 20 atau 20.30 yang terlalu larut malam gitu.
Karena ini sudah ada masalahnya yang muncul.
Sebelum kasus Kanjuruhan terjadi.
Sudah ada 6 supporter meninggal dunia akibat kecelakaan.
Karena ngantuk membawa kendaraan.
Usai menyaksikan pertandingan malam hari.
Dua di antaranya dari Arema juga.
Dua di antaranya dari Persebaya.
Dan ada juga malam mengakibatkan kemudian bentrokan supporter yang tidak bisa diantisipasi.
Karena waktu orang istirahat karena lelah gitu kan.
Kalau main agak sore, setidaknya sistem keamanan kita bisa lebih antisipasi di situ.
Karena waktunya juga tidak memungkinkan orang untuk banyak berperan serta untuk melakukan aksi pengamanan.
Tapi Mas Akmal, ini kan sudah menjadi seperti industri bisnis ya.
Jadi banyak pihak yang kemudian melakukan ini berkali-kali sebelumnya.
Tapi kan tidak ada insiden yang baru terjadi sebesar ini.
Artinya big match di malam hari itu kan sudah terjadi bertahun-tahun begitu Mas Akmal.
Ya, sebenarnya kita punya pelajaran juga.
Piala Presiden, pertandingan antara Persib melawan Persebaya di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Mengorbankan Sopian.
karena mereka sudah menangkap soe li hin
Problemnya di kita adalah ketika ada kasus orang meninggal itu dianggap hal yang biasa di sepak bola.
Sehingga tidak ditangani dengan benar.
karena yang meninggal sedikit pada saat itu
karena yang meninggal sedikit gitu kan
Dengan meninggal yang banyak sekarang baru kebakaran.
Nah, itulah problemnya adalah kasus Solihin dan juga Sopian sampai sekarang tidak ada yang bertanggung jawab sama sekali.
Tidak ada hukum pidana yang diberlakukan akibat kelalaian.
Padahal undang-undang KUHP-nya sudah jelas 359 pasalnya.
Itu kan, itu kealpaan dan kelalaian bisa dihukum.
Tapi tidak pernah diberlakukan.
Catatan Save Our Soccer sejak tahun 1995 sampai tahun ini gitu kan, sebelum kasus Kanjuruhan terjadi.
Total 86 supporter sepak bola meninggal hanya karena menonton sepak bola.
Dengan berbagai kasus.
Dan tidak semuanya diproses secara hukum.
Dan ini artinya kita menganggap kematian itu hal yang biasa.
Padahal sepak bola itu hiburan, bukan kuburan.
Ini harus menjadi perhatian semua pihak tentunya.
Jadi ditambah 86 yang dulu ditambah sekarang hampir 170 berarti sudah berapa itu?
Sudah hampir 300 berarti ya penonton sepak bola yang menggali kuburan di pertandingan sepak bola.
Untuk khusus kasus Kanjuruhan misalnya, ini di dunia tercatat sebagai kasus terbesar kedua.
Itu setelah kasus 1964 di Estadio Nacional Disaster Peru yang menewaskan 300.
Bahkan juga.
Lebih besar dari kasus yang terjadi di Accra, Ghana, yang menewaskan 128 supporter.
Yang menarik, Nana, bahwa ada tragedi yang menjadi sorotan dunia.
Misalnya tragedi Heysel.
Final Liga Champion antara Liverpool melawan Juventus.
Yang kemudian menewaskan 39 orang.
Itu terjadi pada tahun.
Tapi ketika itu UEFA melakukan aksi cepat tangkap terhadap kasus ini.
Mei 1985, UEFA langsung mengeluarkan sanksi seluruh klub Inggris tidak boleh berpartisipasi di event kegiatan sepak bola Eropa selama 5 tahun.
Kita bahas itu nanti.
Kita bahas itu nanti, yang soal sanksinya nanti.
Tapi saya ingin tanya lagi soal tiket yang over capacity.
Tiket yang sengaja dijual lebih banyak, padahal sudah ada peringatan dari Polresta Malang supaya tidak menjual tiket melebihi kapasitas 38 ribu.
Anda melihat ini sudah diperingatkan tapi kok justru malah dilakukan.
Ini selain faktor keuntungan, faktor apa sih sebetulnya yang menjadi pertimbangan dari panpel ini?
Ya, ini kan pertandingan rivalitas antara dua klub di Jawa Timur.
Dan rivalitas ini sudah sangat kuat sekali gitu kan.
Jadi dengan semakin banyaknya penonton yang hadir di stadion, setidaknya diharapkan bisa memberikan tekanan psikologi kepada Persebaya misalnya untuk tidak bisa tampil maksimal dan akhirnya kalah.
Tahun main di Malang, Persebaya tidak pernah menang melawan Arema.
Dan ini untuk pertama kalinya menang.
Supporter Aremania merasa kecewa karena rekor yang mereka selama ini bangga-banggakan akhirnya kemudian terpecahkan di saat mereka sedang berharap Arema bangkit.
Inilah yang memicu kemudian.
Nggak ada supporternya Persebaya lagi di situ ya.
Dan nggak ada supporter karena memang polisi juga sudah mengingatkan bahwa pertandingan ini tidak boleh bonek ada yang hadir ke stadion.
Dan Bonek memang tidak ada yang stadion.
Artinya ini bukan rivalitas kasus ini.
Tapi fanatisme sempit, fanatisme buta, atau kebodohan yang kebablasan, perilaku orang-orang yang tidak berpikir panjang terhadap keselamatan nyawa banyak orang.
Fanatisme sempit artinya harus ada edukasi terhadap para supporter sepak bola di Indonesia yang tadi memiliki fanatisme sempit yang kemudian berujung pada hal-hal yang anarkis, kemudian berujung pada kematian begitu, Mas.
Ya, betul sekali.
Dan saya ingin melanjutkan bahwa.
Saya ingin mengambil contoh setelah kasus Heysel ada tragedi namanya tragedi Hillsborough.
Itu terjadi di semifinal FA Liga Inggris yang melibatkan Nottingham Forest melawan Liverpool.
Itu terjadi 1989 yang menewaskan 96 orang korban jiwa.
Tapi lagi-lagi pemerintah Inggris dan FA-nya Inggris atau PSSI-nya Inggris itu bertindak cepat.
setelah itu mereka menang
Setelah itu mereka mengeluarkan namanya Football Spectator X.
Di mana supporter ditertibkan dan punya kartu anggota.
Nah, ketika mereka melakukan aksi anarkis, vandalis, merusak fasilitas umum atau mencederai sportivitas dan fair play.
Maka kartu anggota itu dicabut, tidak boleh menyaksikan pertandingan sepak bola.
Football Spectator Act juga mengatur soal kelayakan stadion.
Artinya Inggris kalau kita nonton sekarang dulu hooliganismenya sangat luar biasa ganasnya.
Tapi kita menonton Liga Inggris sekarang, kita seperti nonton bioskop.
Bagaimana sepak bola di Inggris itu hiburan gitu.
Nah, harusnya ini juga dicontoh oleh PSSI gitu kan.
Kalau PSSI nggak punya waktu untuk berpikir, duplikasi saja Football Spectator X itu untuk kemudian dijadikan aturan hukum diberlakukan terkait pertandingan sepak bola di Indonesia.
Selama ini yang kita lihat seperti apa yang dikatakan ketua umum PSSI.
Arema dihukum 1 tahun tidak boleh main di kandang.
Akibat kasus Kanjuruhan ini.
Hukuman yang sangat ringan sekali.
Faktanya sudah berapa kali kasus itu terjadi dan hukuman seperti itu diberlakukan, yang meninggal bahkan lebih banyak sekarang.
Pemerintah ataupun PSSI tampaknya tidak berdaya.
Jadi kalau mau sekarang misalnya hukumannya adalah degradasi ke Liga 3.
Dengan didegradasi ke Liga 3, supporter-supporter lain yang akan melakukan misalnya aksi serupa.
Takut karena ada efek jera.
Karena ada efek jera dan mereka nggak seyakin yakinnya tidak akan melakukan tindakan bodoh itu.
Karena mereka takut tim kebanggaan mereka akan turun kasta di Liga.
Terendah.
Dan sanksi ini yang harusnya diperhatikan oleh PSSI, bukan kemudian sanksi-sanksi yang biasa itu.
Kenapa PSSI terkesan sangat lembek sekali dalam memberikan sanksi?
Anda melihatnya kenapa seakan tidak berdaya, alasannya kenapa, Mas?
Saya melihat sejauh ini berdasarkan analisa Save Our Soccer.
Rivalitas itu dijadikan sebagai aset bisnis di sepak bola kita gitu.
Betapa tidak misalnya pertandingan sepak bola tidak boleh disaksikan oleh salah satu supporter, itu bukan pertandingan sepak bola.
Dan itu kemudian ditradisikan.
Misal laga Persija melawan Persib.
Kan ditradisikan supporter Persib tidak boleh datang ke markas Persija.
Supporter Persija tidak boleh datang ke markas Persib.
Arema Persebaya, supporter Persebaya tidak boleh datang ke Arema.
Supporter Arema tidak boleh datang ke Persebaya.
Akhirnya tradisi yang dibiasakan ini memunculkan rasa kebencian masing-masing.
Bisa jadi kerusuhan tidak terjadi di lapangan karena tidak ada supporter yang kemudian terjadi di luar lapangan.
Dan itu fakta pernah terjadi gitu di sepak bola kita.
Artinya aturan aturan yang semacam ini yang kemudian menjadikan rivalitas sebagai aset, ini harus dipikir ulang atau direkonstruksi dan harus dibenahi oleh PSSI.
Karena ini tidak benar. PSSI punya divisi supporter.
Harusnya divisi supporter sejauh kemarin misalnya selama masa pandemi Covid ketika sepak bola tidak boleh disaksikan oleh penonton.
Harusnya mengurai problem problematika supporter sepak bola Indonesia.
Di mana supporter yang punya rivalitas tinggi yang berpotensi terjadi kisruh.
Itu kemudian dicarikan solusi agar kemudian duduk bersama dan melupakan itu semua.
Selebihnya kita semua adalah saudara satu bangsa Indonesia.
Kalau kita lihat sanksi FIFA nanti akan seperti apa sih, Mas?
Kalau tadi Anda katakan tragedi Heysel tahun 95 di Belgia antara Liverpool lawan tahun 85 antara Liverpool lawan Juventus.
Itu kan akhirnya membuat Inggris dan juga Italia tidak boleh ikut pertandingan-pertandingan internasional.
Selama 5 tahun.
Nah, bisa tidak Indonesia terkena dampak yang sama?
Bisa jadi gitu kan.
Sekarang kan apa namanya Gianni Infantino sudah berbicara bahwa ini adalah hari gelap sepak bola dunia gitu kan.
Dan mereka menyatakan bahwa ini problem besar sepak bola Indonesia tadi disebutkan oleh Infantino.
Artinya Infantino bisa jadi mengevaluasi potensi apa namanya kesempatan Indonesia jadi tuan rumah Piala Dunia U20 pada 2023. Kenapa?
Kasus ini Kanjuruhan itu terjadi di lapangan.
Artinya ada SOP pertandingan yang bahkan sudah diregulasikan oleh FIFA lewat Safety and Security Stadium Regulation.
Tidak dijalankan oleh operator kompetisi dan tidak disosialisasikan oleh federasi sepak bola kita.
Artinya bukan mustahil Piala Dunia U20 dialihkan ke negara lain kalau ini tidak diantisipasi atau dilakukan tindakan cepat tanggap baik oleh PSSI dan pemerintah.
Bukan mustahil kita tidak akan jadi tuan rumah.
Jadi sebenarnya setelah langkah presiden menghentikan kompetisi, ini harus ada langkah-langkah berikutnya.
Oke, jadi sanksinya terancam gagal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 tahun depan.
Kemudian sanksinya juga terancam bisa di ban dari pertandingan pertandingan internasional.
Yang waktunya kita tidak tahu, itu tergantung dari FIFA ya.
Karena kita masih menunggu hasil keputusan dari FIFA.
Tadi saya menarik sekali Anda katakan bahwa polisi tidak salah sama sekali di sini.
Karena polisi tidak tahu ada aturan.
FIFA dalam pertandingan sepak bola. Anda yakin bahwa polisi tidak tahu standar FIFA itu?
Karena selama ini komunikasi.
Pertandingannya sudah berulang kali terjadi, masa polisi nggak tahu?
Ya, karena kan setiap polisi kan setiap tahun akan terjadi perubahan.
Misal Mbak Nana, Kapolda atau Kapolres kan setiap tahun bisa berubah, berganti-ganti gitu kan.
Ada yang punya passion di sepak bola, ada yang tidak punya passion di sepak bola.
Dikomunikasikan oleh PSSI.
Ini Kabag Ops harus berperan di situ kan.
Di mana misalnya di awal musim PSSI kan melakukan koordinasi dengan polisi.
Ada tiga hal yang menjadi titik kerjasama antara polisi dengan PSSI.
Yang pertama, pengeluaran perizinan pertandingan.
Yang kedua pengamanan pertandingan.
Yang ketiga adalah pencegahan terhadap potensi pengaturan skor di sepak bola.
Ini ranah yang sudah disepakati.
Tapi baru sepakatan MOU.
Belum pada kemudian koordinasi soal aturan aturan yang ada.
Makanya saya yakin yakinnya itu belum dibahas.
Kalau sudah dibahas, tidak mungkin ada yang namanya gas air mata itu masuk ke dalam stadion.
Minimal polisi itu pegang pentungan saja, nggak ada senjata.
Karena itu regulasinya.
Yang kedua, ada steward gitu kan.
Steward ini biasanya menggunakan pimpinan pimpinan supporter yang kemudian mengawal pertandingan.
Mereka tidak seperti di Inggris, tidak melihat pertandingan.
Mereka melihat penonton.
Ketika ada orang yang kemudian mau berulah, mereka akan langsung antisipasi.
Karena ilmu komunikasi massa adalah siapa yang bikin ulah atau yang memberikan komando, maka dia akan menjadi pemimpin di kerumunan massa itu.
Dan itu rata-rata yang begitu adalah provokator atau orang yang bodoh dalam kegiatan sepak bola gitu.
Jadi menurut Anda ini polisi sudah sesuai dengan protapnya pengendalian massa?
Berdasarkan aturan aturan yang dimiliki polisi dalam kaitannya dengan demonstrasi.
Kalau kita lihat di Peraturan Kapolri nomor 16 tahun 2006 tentang Dalmas ataupun pengendalian massa, di situ disebutkan penggunaan gas air mata.
Memang diperbolehkan untuk pengendalian massa.
Pengendalian massa level 5.
Kalau Anda lihat kemarin memang levelnya sudah sangat buruk ya, maksudnya sudah sangat tinggi tensinya, jadi harus menggunakan gas air mata.
Jadi kan gini, di lapangan itu adalah misalnya polisi-polisi yang pangkatnya baru masuk, Mbak, Bintara dan sebagainya. Kalau kita lihat di video kemarin
Yang di lapangan ya, artinya mereka belum memahami benar tentang protap-protap yang harus dijalankan. Gitu.
Nah, ketika mereka menghadapi masa yang begitu luar biasa dengan tidak punya pengalaman misalnya, kan panik gitu kan.
Bisa jadi kemudian karena kepanikan dengan situasi stadion seperti itu, pintu keluar cuma satu misalnya, dan apa namanya, sementara orang banyak kerumun turun ke lapangan.
Maka pilihannya ketika itu adalah untuk membubarkan massa adalah menembakkan gas air mata.
Itu pilihan yang mereka lakukan, mereka ambil walaupun kondisinya kalau kita secara logis dan akal sehat itu tidak benar.
Tapi dalam kondisi crowded seperti itu memang pilihan yang harus diambil gitu kan.
Cuma permasalahannya kalau di demo dilemparkan gas air mata mereka akan buyar.

tempatnya luas gitu ya
Ini di stadion dalam satu lingkaran yang
Itu pintunya cuma ada satu?
Anda udah pernah ke Stadion Kanjuruhan, pintu masuk?
Bukan pintu masuk.
Pintu yang misalnya orang keluar masuk ke dalam ke stadion, ke ini ke putaran itu cuma satu arah kan.
Kalau pintu masuknya banyak, Pak.
Tapi jumlah pintu masuknya itu kan tidak sebanding dengan jumlah penonton yang sangat besar.
Yang menarik lagi adalah.
yang sangat besar
Bahwa penonton apa namanya juga tidak punya antisipasi terhadap panpel, tidak punya antisipasi terhadap potensi itu gitu kan.
Kalau punya antisipasi, saya yakin ini kan nggak ada supporter Arema, gitu. Eh, nggak ada supporter Persebaya.
Benar-benar murni supporter tuan rumah begitu ya.
Jadi kalau kemudian harus mengambil pilihan, kalau pilihannya terburuk dari yang terburuk gitu kan, lebih baik dilakukan pengerusakan di dalam stadion dibanding meninggal 178 orang.
Kan seperti itu.
Kalau pilihan terburuk loh ya.
Jadi seharusnya ada apa namanya prosedur-prosedur yang kemudian disepakati antara panpel dengan polisi.
Jadi menurut saya kenapa saya katakan polisi juga tidak seharusnya disalahkan sebagai orang yang mengakibatkan 178 orang meninggal dunia.
Karena mereka sudah menjalankan protap mereka, SOP mereka.
Oke, bahwa mereka juga harus diinvestigasi iya, tapi bukan murni pihak utama yang bertanggung jawab. Ada pihak-pihak lain yang juga harus.
bahkan polisi juga ada yang jadi korban gitu kan
Ada dua polisi yang meninggal dunia juga gitu.
Bagaimana kemudian mereka caos dengan supporter, bentrok, ya pilihannya kan membela diri ketika terjadi apa namanya bentrokan dalam satu tempat yang lingkupnya kecil.
Pilihannya kan ya kalau seperti itu gitu kan, hidup atau mati kan seperti itu kan kalau dalam dunia perang gitu.
Oke, jadi kita tunggu nanti bagaimana hasil investigasinya. Ini Kapolri lagi olah TKP, meninjau langsung ke TKP di Stadion Kanjuruhan.
Apakah kemudian nanti ada hasil yang positif dari tinjauan Kapolri dan juga Menpora?
Jadi saran saya adalah untuk ini ya, sepak bola dihentikan sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
Harus diambil yang pertama, harus ada tim gabungan pencari fakta.
Yang melibatkan pemerintah, polisi, PSSI, LIB, lembaga-lembaga hukum misalnya ILBHI, Komnas HAM, bahkan LSM-LSM yang terkait sepak bola yang punya independensi.
Agar investigasinya ini berjalan independen.
Tidak ada.
unsur kepentingan gitu.
Kalau yang melakukan PSSI saja pasti ada unsur kepentingan.
Ada unsur saling menutupi kesalahan.
Menutupi kesalahan.
Nah, ini harus dilakukan.
Yang kedua, PSSI harus segera membuat itu regulasi supporter.
Yang menyamin Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2022 tentang keolahragaan yang di sana dalamnya adalah jaminan keamanan dan keselamatan supporter.
Itu dijamin benar benar untuk bisa dilaksanakan.
Nah, kalau kemudian dua hal ini sudah bisa dijamin dan dia apa di.
Tentunya dengan komitmen semua elemen bahwa tidak ada lagi korban nyawa di sepak bola, baru ketika itu sepak bola boleh dimainkan kembali.
Oke, itu akan membutuhkan waktu yang lama tampaknya ya untuk pembenahan-pembenahan itu, Mas Akmal.
Tapi itu menjadi pelajaran yang sangat berharga bagi semua pihak, terutama bagi PSSI, kemudian operator, dan juga bagi klub-klub di Indonesia, dan juga bagi para supporter.
Kalau ingin pertandingan sepak bola di Indonesia menjadi pertandingan yang hiburan bukan kuburan.
Tadi yang disampaikan oleh Mas Akmal.
Terima kasih sekali Koordinator Safe Soccer Indonesia.
Mas Akmal Marhali atas waktunya kepada CNN Indonesia Breaking News sore hari ini.
Sehat selalu Mas Akmal.
Dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali lagi bersama rekan saya Syaza Wisastro.